Jadi, perbedaan ceramah dan juga pidato dan dakwah.
Nah, ceramah dan pidato itu kurang lebih sama karena isi penjelasannya menjelaskan suatu materi.
Sedangkan dakwah dapat dipastikan isi materinya adalah untuk mengajak kebaikan kepada seseorang.
Artinya menyampaikan ilmu agama kepada siapa pun itu.
Bapak sama Ibu. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Juga, nak. Sayang. Terima kasih banyak, Pak Ustadz. Hatur nuhun. Terima kasih, Pak Ustadz. Pak Ustadz, saya teh sempet panik banget, Pak Ustadz. Sampai saya harus lapor ke RT sama ke beberapa warga juga buat bantuin nyari Andika anak saya, Pak Ustadz.
Mah, Pa, Andika mau disunat.
Maaf ya kalau tadi Andika kabur. Soalnya Andika takut disunat.
Mah, pah, tapi sekarang nggak takut lagi.
Ya sudah, kalau begitu kita sekarang ke dokter sunatnya. Ayo, Pak Ustadz.
Bapak, Ibu, mungkin sebaiknya kita sholat zuhur dulu karena kan tidak ada yang lebih penting selain panggilan Allah.
Kita siap-siap sholat daripada nanti kita disolatin.
Setuju. Sekarang kita siap-siap ke masjid. Ayo.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah kita semua sudah selesai melaksanakan sholat zuhur berjamaah.
Mudah-mudahan nilai ibadah sholat zuhur kita ini diterima oleh Allah Swt.
Serta kita semua selalu diberikan keberkahan serta kelancaran dalam setiap kegiatan kita. Amin ya Allah ya rabbal alamin.
Baik, sekarang saatnya Ustadz Musa yang mulia dasantun ini mengingatkan.
Bahwa nanti setelah selesai sholat asar akan diadakan seleksi dai cilik.
Untuk para santriwan nanti akan dilaksanakan tesnya di masjid ini dan akan dinilai oleh saya sendiri, Ustadz Musa yang Mulia Dasantun, juga oleh Ustadz Ridwan.
Sedangkan untuk para santriwati, tesnya akan diadakan di aula dan akan dinilai oleh.
Jadi Ustadz harapkan kepada para santriwan juga santriwati untuk memberikan materi yang terbaik dan menyiapkan semuanya secara matang.
Jangan sampai di antara kalian, terutama Lukman, lupa dengan materi ceramah yang akan dibawakan.
Lukman, Indra, apa-apa. Aku yakin pasti kali ini aku akan mewakili pesantren Kunanta untuk menjadi penceramah di khitan.
Kalian percaya nggak?
Pak Ustadz, saya mau berterima kasih karena Pak Ustadz dan anak-anak sudah membantu kami.
Pak Ustadz mau ikut hadir di tempat khitanan kan?
Mungkin kami bertiga nggak bisa ikut ke tempat kitanan, soalnya masih banyak urusan yang harus diselesaikan di pesantren.
Oh, begitu ya.
Ya sudah, kalau begitu yang penting besok Pak Ustadz dan anak-anak bisa hadir.
Insya Allah kami akan hadir, Pak Yudo, Bu Anissa.
Ya udah kalau begitu kami bertiga mohon pamit ya.
Asun salim dulu.
terima kasih banyak pak yudho
Assalamualaikum.

nanti aku jalan
Aku dulu.
Ya Allah, anak-anak.
Kalian semangat banget sih latihan ceramahnya.
Pasti kalian semua ini udah menyiapkan materi untuk ceramah, kan?
Sebelumnya Ustazah mau tanya.
Di sini ada yang tahu perbedaan antara ceramah, pidato, dan dakwah?
Ya udah, Ustazah jelaskan sedikit.
Jadi, perbedaan ceramah dan juga pidato dan dakwah.
Nah, ceramah dan pidato itu kurang lebih sama.
Karena isi penjelasannya menjelaskan suatu materi.
Sedangkan dakwah dapat dipastikan isi materinya adalah untuk mengajak kebaikan kepada seseorang.
Artinya menyampaikan ilmu agama kepada siapa pun itu.
Kepada setiap orang.
Baik orang yang mau mendengarkan maupun orang yang tidak mau mendengarkan.
Dalam arti orang yang tidak mau belajar ilmu agama atau enggan mempelajari ilmu agama.
Dan biasanya berdakwah itu dilakukan di.
Di dalam masjid, di dalam majelis.
Yang orang-orang itu memang sengaja datang untuk hadir dan juga mendengarkan dakwah tersebut.
Terus dakwah biasanya menjelaskan sesuatu yang umum.
Sedangkan ceramah menjelaskan sesuatu yang lebih spesifik atau lebih terperinci.
Dan kita sebagai sesama umat muslim sudah seharusnya menyampaikan dakwah kepada muslim lainnya.
Nah, setelah Ustazah jelaskan tentang perbedaan dakwah, ceramah, dan juga pidato.
Sekarang kita akan mulai pemilihan dai cilik pesantren Kunanta dari santriwati.
Kita mulai, siap?
Ustazah akan panggilkan sesuai dengan nomor urut absensi.
Yang pertama, Amalia.
Udah maju sana. Ih, cepetan Princess. Inces, aku yakin kok Inces pasti bisa. Oke, kamu maju. Semangat.
Yang pertama, Amalia. Ayo, Amalia.
Udah maju.
Aku yakin kok Incis pasti bisa.
Oke, sini maju.
Palingan juga si Inces kalian ini tak bisa.
Mukanya tuh panik.

Belum tahu aja.
Abis Lebaran, Amalia.
Kalau gitu saya bisa duduk.
Ayo, udah ditungguin sama teman-temannya.
udah tunggu tangan dong
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Tenang, tenang, tenang. Ya udah, kalau kamu lupa, kamu ceramahnya spontan aja. Apa yang ada di
Pikiran kamu ya. Ingatlah, kalian semua itu harus disunat, terutama untuk para laki-laki.
Emang sih disunat itu menyakitkan. Strawberry, mangga, apel. Untungnya Inces.
Dia perempuan, jadi nggak disunat deh. Hari, hari, hari. Emang enak ya yang laki-laki disunat?
Kan sakit. Emang enak disunat. Katanya tuh kayak digigit harimau.
Kamu turun aja. Cepet. Afwan.
Amalia, kalau kamu ceramahnya begitu, yang ada pendengar-pendengar ceramahnya itu pada.